Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di gedung DPR Jakarta.
Selamat siang, Gita.
Gita, dijadwalkan hari ini adalah ada kegiatan di mana memilih unsur pimpinan untuk MPR sendiri.
Bagaimana sejauh ini dinamika atau siapa saja yang bakal dicalonkan untuk maju ke dalam unsur pimpinan MPR hari ini?
Ya, selamat siang Alfian.
Memang untuk sidang paripurna kedua MPR RI hari ini digelar.
Yang tadi sebenarnya jadwal seharusnya dimulai pada pukul 10, namun sedikit agak mundur.
Pada sekitar 10.20 sidang baru dimulai.
Dan saat ini memang sidang dijadwalkan pada pukul 12 ini akan selesai.
Namun karena memang sidang yang ada di dalam saat ini untuk penentuan jadwal acara sidang untuk pemilihan MPR RI ini.
Masih banyak diwarnai drama dan juga interupsi dari beberapa faksi.
Ini memang masih belum selesai, di mana sidang paripurna.
Kedua MPR RI ini masih dilangsungkan di ruang rapat paripurna 1.
Dan sementara ini memang dari tadi interupsi-interupsi yang disampaikan oleh beberapa anggota dewan ini.
Memang ada beberapa yang memilih untuk jadwal acara sidang ini untuk dimajukan.
Tidak sesuai jadwal atau ada yang memilih juga dimundurkan.
Namun akhirnya setelah ada kesepakatan dan dimusyawarahkan dengan tadi cukup alot begitu.
Akhirnya disahkan dan jadwal sidang ini akan tetap untuk dilaksanakan sesuai dengan jadwal.
Di mana untuk nanti pada pukul 2 siang ini sidang pemilihan bakal calon pimpinan MPR dari unsur DPD.
Dan juga nanti jam 7 dilaksanakan itu rapat gabungan dari MPR, fraksi dan juga kelompok DPD.
Dan sementara itu tadi ketika ada penentuan untuk jadwal sidang sendiri.
Nanti tadi dari Demokrat ini memilih untuk dimajukan untuk jadwalnya.
Namun dari beberapa
Fraksi yang lainnya ini memilih tidak setuju dan akhirnya sidang untuk acara pemilihan MPR RI.
Tetap dilangsungkan sesuai dengan jadwal.
Dan ada juga beberapa yang mengemukakan begitu, tadi ada dari perwakilan dari Papua.
Yang tadi juga mengungkapkan bahwa ia sambil menangis bahwa untuk penentuan jadwal sidang.
Atau pemilihan MPR ini tidak boleh dilakukan dengan gegabah.
Karena ini memang untuk menentukan bagaimana nasib Indonesia ke depan.
Sehingga tadi ada cukup interupsi yang cukup alot dengan Demokrat.
Di mana yang memilih untuk dimajukan, namun saat ini memang sudah disahkan.
Dan sekarang sedang yaitu untuk pemilihan fraksi-fraksi begitu.
Dan tadi memang ada beberapa yang saya temui menanyakan bagaimana terkait nama-nama.
Yang memang diajukan atau nama-nama yang digadang-gadang akan menjadi pimpinan dari MPR ini.
Tadi saya juga sempat berbicara dengan Arsul Sani dari P3, di mana dari
P3 sendiri ini memang mengusulkan Arsul Sani dan juga Arwan Tofami.
Namun dari pernyataan dari Arsul Sani sendiri menyatakan bahwa dari P3 ini sepakat untuk mendukung.
Bambang Susatyo untuk sebagai pimpinan MPR.
Dan sementara itu untuk dari beberapa nama yang sudah digadang-gadang menjadi calon pimpinan MPR.
Seperti halnya Ahmad Muzani dari Partai Gerindra dan juga dari Demokrat.
Syarif Hasan dan juga dari PKS itu ada nama yaitu Hidayat Nur Wahid.
Namun nanti ini akan dibicarakan lagi.
Ini siapa saja nama-nama yang mendukung untuk menjadi calon dari pimpinan MPR ini sendiri.
Namun tadi dari Bambang Soesatyo sendiri memang dari P3 ini memang dia realistis untuk suaranya.
Untuk di fraksinya, dan ini memilih untuk Bambang Soesatyo karena memang dari rekam jejak.
Bambang Soesatyo ini dinilai oleh P3, tadi dinyatakan oleh Arsul Sani bahwa ia sudah sesuai dengan kriteria.
Dia terbuka oleh rakyat dan bisa menjadi menampung aspirasi rakyat ketika menjadi di DPR itu sendiri.
Dan sementara itu untuk saat ini kita masih menunggu untuk rapat yang saat ini masih berlangsung.
Yaitu dari rapat untuk menentukan fraksi-fraksi DPR, di mana nanti ini mungkin sebentar lagi akan selesai.
Dan nanti akan dilanjutkan.
Pada pukul 2 siang nanti. Alfian.
Ya, Gita, jika sebelumnya atau semalam dalam pemilihan unsur pimpinan DPR bahwa yang hadir dalam sidang.
Hanya diikuti tidak lebih atau kurang dari 300 orang dari 575 anggota dewan yang sudah dilantik kemarin.
Sejauh ini untuk pemilihan fraksi-fraksi, apakah seluruh anggota dewan, 575 anggota dewan ini sudah hadir dalam rapat kali ini?
Ya, Alfian, pantauan kami dari tadi yang beberapa datang untuk masuk ke ruang rapat paripurna 1 ini memang banyak yang memang datang.
Namun memang kami juga memastikan bahwa terlambatnya acara sidang ini karena memang tidak tepatnya dari anggota-anggota yang datang.
Karena memang sidang seharusnya pukul 10, akhirnya molor sebanyak 20 menit dan akhirnya sampai dengan saat ini yang jadwalkan sidang sudah selesai.
Namun ternyata Saida.
Juga berlangsung untuk menonton fraksi-fraksi ini sendiri.
Tadi kami juga melihat beberapa artis-artis yang juga menjadi anggota DPR baru seperti Mulan, Tommy Kurniawan dan sebagainya ini juga datang.
Dan tadi juga beberapa pimpinan.
Namun kita juga akan langsung untuk nanti melihat apakah nanti ini untuk penentuan fraksi-fraksi ini akan sesuai dan juga sudah disepakati oleh rapat yang diselenggarakan di ruang rapat paripurna 1 siang hari ini.
Gita Gowinda melaporkan langsung dari Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta.